Seperti inilah kegiatan sejumlah warga kawasan banjir Kanal Timur, Duren Sawit, Jakarta Timur.
Ya ngabuburit dengan bermain layang-layang.
Mulai dari anak-anak, remaja, hingga bapak-bapak asik bermain layang-layang di ruang terbuka.
Tak jarang mereka juga saling beradu layang layang yang menambah keseruan bermain.
Ini sekalian main layang di sini sambil Ngabuburit, kalau bulan puasa ngabuburit.
Banyaknya penggemar layang-layang di bulan Ramadan ini menambah omset penjualan bagi pedagang layangan.
Di bulan Ramadan, kegiatan keagamaan yang dilakukan para santri di Pondok Pesantren Tebu Ireng Jombang semakin gencar.
Salah satunya adalah dengan mengaji kitab karya pendiri pesantren Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari.
Kegiatan ini rutin dilakukan para santri setiap Ramadan sekaligus menunggu waktu berbuka puasa.
Salah satu santri mengaku kegiatan ini bertujuan untuk memperdalam ilmu.
Agama dan menauladani ajaran Hadratus.
Syekh Kiai Haji Hashim Asari.
Kitab-kitab tulisan tangan Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari hingga kini masih tersimpan rapi di perpustakaan Ponpes Tebu Ireng.
Kitab itu berisikan perjalanan hingga pelajaran yang diperoleh Kiai Haji Hasyim Asyari semasa hidupnya.
Dan koleksi kitab-kitab itu selalu digunakan untuk kegiatan pengajian di pesantren.
Ya, tulisan pribadi.
Perjalanan pribadi, entah itu dari cara mengajarnya, terus kedisiplinannya, oh jangan hasil dari belajar itu dituliskan ke situ.
Koleksinya itu dibuat untuk pengajian di Pondok Ramadan.
Pengajian dilakukan setiap hari setelah zuhur hingga menjelang azan maghrib.
Tim Liputan CNN Indonesia.